Anda kembali bersama Viral. Informasi selanjutnya datang dari mantan Perdana Menteri Malaysia, Najib Razak, yang pada Rabu pagi menjalani sidang tuntutan dalam kasus penyelewengan dana dalam skandal korupsi One Malaysia Development Berhad atau 1MDB.
Najib Razak didakwa atas 3 tuduhan pelanggaran kriminal dan 1 tuduhan penyalahgunaan kekuasaan terkait transaksi mencurigakan di 1MDB SRC.
Najib terancam hukuman penjara hingga 20 tahun untuk masing-masing dakwaan.
Sementara terkait tuduhan menggunakan jabatannya untuk gratifikasi, Najib akan menghadapi dakwaan hukuman berupa denda senilai 5 kali dari nilai gratifikasi.
Najib telah menyatakan diri tidak bersalah atas semua tuduhan itu.
Najib Razak ditangkap di kediamannya pada Selasa 3 Juli.
Proses penyidikan atas Najib gencar dilakukan oleh kepolisian dan Badan Rasuah Malaysia sejak kekalahannya dalam pemilu Malaysia pada awal Mei lalu.
I didn't benefit.